Pelatih Timnas Indonesia Shin Tae-yong berharap banjir gol terjadi dalam duel Timnas Indonesia versus Brunei Darussalam di playoff kualifikasi Piala Dunia 2026 yang akan digelar di Stadion Utama Gelora Bung Karno pada Kamis 12 Oktober.
Tim Merah Putih memiliki sejarah panjang menang atas Brunei.
STY berusaha membawa rapor apik ini dalam pemusatan latihan Timnas Indonesia jelang melawan Brunei.
Meski demikian, pelatih asal Korea Selatan itu masih terkendala dengan sejumlah pemain yang belum bergabung dalam TC.